Keterbatasan para penyandang cacat bukan halangan untuk berkarya dan berolahraga.
Melalui olahraga mereka mendapat banyak pengalaman yang membuat mereka lebih bersemangat menjalani keseharian mereka.
Bermodalkan kursi roda, para penyandang cacat ini juga dapat berolahraga.
Bahkan, olahraga yang mereka lakukan merupakan jenis olahraga dengan kontak fisik, seperti basket dan rugby.
Sebuah yayasan bernama Bali Sport Foundation merangkul para penyandang cacat agar memiliki kegiatan positif melalui olahraga.
Keterbatasan fisik tidak lagi membuat mereka malu dan dipandang sebelah mata.
Kita mau mission statement untuk yayasan ini, kita ada semua ada pilihan untuk cabang olahraga.

Sekarang orang pakai disabilitas bisa coba satu cabang olahraga, tidak suka atau tidak bagus, bisa ganti coba cabang olahraga beda.
Allora kita bikin banyak cabang olahraga, so orang disabilitas bisa ada pilihan.
Dari kegiatan olahraga, para penyandang cacat ini bertemu dan berkumpul, serta saling menyemangati satu sama lain.
Mereka yang sebelumnya terkucilkan menjadi lebih percaya diri, bahkan mampu menghidupi diri mereka sendiri.
Karena saya ditawarin kerja di sini. Saya ditugaskan nyari player untuk rugby, untuk basket gitu. Ngajakin lah teman-teman untuk main di sini. Gitu.
Mengenalkan istilahnya. Pertama kita semua harus melalui proses.
Prestasi itu kan tidak bisa sekali main olahraga dapat apa gitu kan, enggak.
Melainkan kan satu dapat sehat, ketemu teman-teman, ya pokoknya yang hal yang paling penting kan sehat.
Karena orang disabel jarang bergerak, itu kurang sehat.
Dengan adanya bergerak begini, mereka lebih fresh gitu.
Berbagai pengalaman yang mereka dapat membuat para penyandang
Saat ini semakin tertarik di dunia olahraga.
Takut, malah aku dapat gini, kecelakaan kan dulu. Tapi sekarang nggak takut, udah biasa.
Karena suka, terus juga seru, cara mainnya juga kan isi tabrakan, lari-lari.
Kesulitan apa pun tidak menghentikan mereka untuk tetap berolahraga.
Kesukaan terhadap olahraga membuat mereka menjadi lebih kuat baik fisik dan mental.
Dengan segala keterbatasan yang mereka miliki tidak menghalangi mereka untuk tetap berprestasi melalui olahraga.
Dan melalui olahraga juga mereka dapat terus bersemangat untuk menjalani kehidupan mereka.